Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku pasrah bila upaya hukum yang dilakukan pemerintah Kota Surabaya.
Untuk mengembalikan aset yang hilang kembali kandas.
Risma sendiri telah berjuang mempertahankan aset mulai dari lapor ke penegak hukum hingga melakukan banding di pengadilan.
Terancam hilangnya sejumlah aset pemerintah kota Surabaya merupakan pukulan telak bagi Tri Rismaharini.
Meski tidak dikehendaki, Risma mengaku sudah berupaya mempertahankan.
Mulai dari lapor ke Komisi Pemberantasan Korupsi, DPR, hingga ke polisi.
Bahkan Risma membentuk tim penyelamat aset dengan harapan aset yang hilang dapat kembali menjadi milik warga Surabaya.
Namun upaya tersebut rupanya tidak semudah yang dibayangkan.
Bahkan yang terakhir, tanah dan gedung PDAM di Jalan Profesor Dr. Mustopo kembali kalah dalam persidangan.
Risma pun mengaku hanya bisa pasrah.
Lagi kan ya saya kan juga ketakutan kalau sampai kalah terus begini kan saya yang bisa disalahkan.
Seolah-olah saya mungkin saya dituduh ada main atau apa, atau sengaja mengalah atau apa gitu kan.
Ya, sekali lagi itu sangat bergantung kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Saya sama sekali saya shock betul itu.
Untuk merebut kembali aset yang hilang, Risma.
Bahkan jika perlu seluruh pejabat di jajaran pemerintah kota Surabaya diperiksa untuk menelusuri ada tidaknya aroma korupsi.
Risma juga meminta maaf jika kurang pengalamannya tenaga ahli di bidang hukum.
Ikut menjadi penyebab beberapa kali Pemkot kalah dalam persidangan.
Francisca Wijaya, Surabaya.